Dan setelah ditahan lebih dari 10 jam di Rutan Kelas 1 Cipinang, Jakarta Timur,
Terpidana kasus penghinaan golongan tertentu Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Rabu dini hari dipindahkan penahanannya ke Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Iya, pemindahan penahanan Ahok ke Makobrimob Depok, Jawa Barat karena alasan keamanan.
Menyampaikan rilis bahwa atas permintaan instansi Kemenkumham dan ini Rutan Cipinang.
Dengan pertimbangan keamanan yang bersangkutan, keamanan rutan itu sendiri melihat dinamika hari ini.
Maka penahanan ya, saudara Ahok dipindahkan di Makobrimob.
Jadi untuk alasan keamanan kami memohon kepada Kapolri untuk penitipan penahanannya di Makobrimob.
Demi keamanan sebenarnya.
Keamanan yang bersangkutan juga keamanan dan kenyamanan yang di dalam.
Karena terganggu juga, teman-teman yang di dalam ini terganggu juga, terusik juga dengan suara-suara ini.
Kemudian keluarga-keluarga yang mau berkunjung ke sini.
Pun jadi tertahan.
Nah, ini yang kita pertimbangkan.
Jadi kami memohon kepada Kapolri untuk segera penanganannya, penitipannya ada di Makobrimob.
Dan terkait hal ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Mako Brimob Depok, Jawa Barat.
Ya, selamat pagi Arman.
Arman, sejauh ini sudah ada perkembangan terbarukah dari Makobrimob Depok, Jawa Barat ini?
Seputar pemindahan tahanan dari Ahok?
Selamat pagi Alfian dan Anissa.
Memang sejak majelis hakim.
Membacakan dakwaan terhadap Basuki Cahayapurnama 2 tahun penjara pada kemarin.
Sekitar pukul 11.45, Basuki Cahayapurnama langsung dibawa ke Rutan Cipinang.
Dengan menggunakan satu unit barakuda.
Setelah 10 sampai 11 jam berada di sana dan melihat reaksi yang terjadi di depan Rutan Cipinang,
Maka pihak Rutan Cipinang sendiri berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Dan akhirnya memutuskan memindahkan Basuki Cahayapurnama, Gubernur DKI Jakarta atau Ahok.
Alasan keamanan dan juga kenyamanan Basuki Cahayapurnama.
Serta para napi ataupun juga tahanan lainnya.
Melihat reaksi dan juga aksi daripada para pendukung Ahok.
Yang terus berdatangan di depan Rutan Cipinang.
Melihat rutan ini juga hanya dijaga oleh 22 petugas ataupun juga sipir.
Sehingga tidak memungkinkan untuk menampung ataupun juga menahan.
Apabila terjadi desakan dari para massa ataupun juga mereka yang pro terhadap Ahok.
Dan sejauh ini sejak tadi pagi.
Pukul 5.30 kami berada di sini.
Tidak terlihat adanya kunjungan daripada keluarga ataupun juga kerabat.
Ataupun juga para teman-teman dari Ahok sendiri.
Karena memang awak media ataupun juga wartawan.
Tidak diperkenankan masuk ke depan ataupun juga ke dalam kompleks Makobrimob sendiri.
Mengenai kepindahannya Ahok dari Rutan Cipinang ke Makobrimob saat ini memang
Tidak begitu diketahui persis pukul berapa atau jam berapa dia dipindahkan.
Namun dari informasi yang berhasil saya peroleh,
Wartawan ataupun juga awak media yang berjaga-jaga di depan Rutan Cipinang melihat.
Memang sekitar tengah malam istri daripada Basuki Cahayapurnama atau Veronica Tan ini.
Keluar dari Rutan Cipinang menggunakan kendaraan X-Trail.
Sekitar pukul 1.30 atau setengah dua malam.
Dan bersamaan dengan itu pula mereka curiga Ahok sudah dibawa oleh petugas sipir.
Dan juga kepolisian ke Makobrimob Kelapa II Depok ini.
Namun kami juga masih belum mendapatkan konfirmasi dari pihak Mako Brimob Kelapa II Depok.
Apakah memang benar jam 1.30 Ahok sudah dipindahkan ke Makobrimob?
Ataupun juga persisnya jam berapa. Namun sejauh ini kami terus menunggu.
Dan menanti kepastian baik dari pihak keluarga ataupun juga dari Mako Brimob Kelapa II Depok.
Ataupun juga dari pengacara Ahok mengenai kepindahan Ahok ke Makobrimob ini, Alfian dan Anissa.
Baik, terima kasih Arman Helmi atas laporan langsung Anda dari Mako Brimob Depok, Jawa Barat.